Indonesia Corruption Watch belum lama ini mengeluarkan data yang menyebut jika total potensi keuntungan yang didapat dari bisnis tes PCR bisa mencapai angka 10 triliun rupiah.
Angka fantastis itu pun kemudian menyulut kecurigaan hadirnya mafia bisnis PCR yang ikut mengaitkan nama dua menteri Kabinet Indonesia Maju, Luhut Binsar Panjaitan dan Erick Thohir.
Meskipun sudah ada bantahan dari kedua menteri, namun polemik ini tidak berhenti bergulir.
Lantas seperti apa temuan ICW? Untuk membahasnya sudah hadir peneliti ICW Wana Alamsyah dan nanti akan bergabung bersama kita staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga. Saat malam.
Mas Wana, yang terbaru adalah akhirnya KPK menindaklanjuti laporan soal dugaan keterlibatan sejumlah pihak atas bisnis tes PCR. Anda melihatnya bagaimana?
Ya, kalau dilihat sebenarnya.
Apabila ada potensi dugaan tindak pidana di dalam proses atau kaitannya dengan PCR ini.
Tapi yang ingin dipotret adalah jumlah atau total potensi perputaran uang yang ada di salah satu lab yang mengaitkan ke dua orang pejabat.
Luhut dan juga Pak Thohir.
Kami menghitung dari pemberitaan yang kami temukan tanggal 12 Agustus.
Lab ini namanya berdiri begitu.
Tanggal 13 hingga saat ini kan pemeriksaan PCR.
Kami mencatat setidaknya ada sekitar 400 harian begitu ya.
Yang sudah dilakukan tes pemeriksaannya.
Target yang dilakukan oleh PT GSI tersebut adalah sekitar 5.000 tes.
Sehingga ketika kita total jumlah perputaran uang.
Adalah sekitar 1,9 triliun.
Dengan berbagai aturan yang
Kebijakan yang berubah-ubah.
Oke, artinya itu sudah kompilasi dengan kebijakan pemerintah.
Soal harga tes PCR yang kemudian sempat
Naik, lalu sempat turun, lalu.
Ada penyesuaian juga.
Data itu adalah kompilasi data tersebut ya?
Benar, Mbak Eva, sehingga.
Di beberapa pernyataan.
Jika kami hitung jumlahnya tidak kecil begitu.
Dan ini bukan hanya.
Tentang kuantitasnya saja.
Tapi bagaimana kemudian.
Pejabat publik menempatkan dirinya.
Agar tidak terjadinya konflik kepentingan.
Yang menjadi poin penting.
Sekarang kita sudah terhubung dengan
Staf Khusus Menteri BUMN.
Arya Sinulingga. Selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Anda sudah mendengar tadi penjabaran dari Mas Wana.
Yang terakhir juga.
Sudah ada pihak yang melaporkan.
Salah satunya Erick Thohir juga dilaporkan.
Dugaan keterlibatan bisnis tes PCR.
Kalau tadi Mas Wana mengatakan.
Pak Erick Thohir itu.
Tidak ada dalam Yayasan Adaro.
Kaitannya dengan Yayasan Adaro.
Katakan bahwa punya saham di GSI.
Ada kaitannya dengan.
Bahwa itu punya saudara.
Dan itu yayasan.
Bukan mencari untung.
Yayasan bukan mencari untung.
Kemudian yang ketiga.
Dan pengambil keputusan.
Kewenangan Pak Erick Thohir di sana.
Ya tadi bahwa beliau.
Nggak terlibat di yayasan.
Kemudian yang kedua.
Beliau tidak punya kewenangan.
Nah, dari sini.
Kasusnya yang diramai-ramaikan orang.
Mengenai PT GSI.
PT GSI itu.
Menurut informasi yang kami dapat,
Pas minta keterangan dong.
Ini dari mana?
ini dari sebagainya
Kami dapat juga dari Tempo.
Kami pun baca dari Tempo.
Dari Tempo juga kita baca.
Sudah tes PCR.
700 ribu orang.
Ribu orang.
Atau sekarang ini sudah mencapai 29.
Kalau memang ada.
Oh, ini mungkin dia.
2,5%. Itu pun sahamnya, dan sampai sekarang katanya belum ada pembagian dividen apa pun, nggak ada keuntungan apa pun di sana.
Dan yayasannya adalah namanya yayasan.
Bukan PT yang mencari keuntungan, tapi yayasan yang memang dia tidak boleh mencari keuntungan.
Yayasan bukan untuk mencari keuntungan.
Tapi dia dipakai, nah, menurut keterangan yang kami dapat, itu dipakai lagi untuk membantu masyarakat dapat tes PCR secara gratis. Oke.
Nah, udah. Jadi ini udah makin jauh nih. Baik. Makin jauh.
Tapi faktanya kemudian ada yang melaporkan nama Erick Thohir ke KPK.
Nah, Anda melihatnya bagaimana kalau begitu, Bang Arya?
Orang melaporkan boleh-boleh aja.
Apalagi kalau dia nggak paham.
Justru yang saya tanyakan itu, ini ada satu kelompok yang sudah membuka sebelumnya, ya, mengenai ini.
Tapi dia nggak pernah membuka yang 97,5%.
Kenapa dia nggak dapat data yang 99?
Kenapa dia dapat cuma yang 2,5%?
Berarti dia di feeding orang.
Makanya saya katakan bahwa ini udah politik.
Jauh kali kaitannya dengan Pak Erick. Pak Erick itu nggak ada di Adaro loh.
Ya, Pak Aher itu nggak ada di Adaro.
Di Yayasan Adaro nggak ada Pak Erick lagi, jauh banget gitu.
Jadi itu yang makanya kita ini absurd dan mengada-ngada.
Fakta-faktanya jelas, nggak ada arah ke sana gitu loh.
Oke, saya minta Mas Wana untuk menanggapi apa yang kemudian disampaikan, penjabaran yang disampaikan oleh Bang Arya tadi.
Ini mengada ngada begitu apa yang kemudian disampaikan.
Salah satunya mungkin data yang kemudian diteliti oleh ICW. Anda menanggapinya bagaimana?
Ya, terkait dengan hal tersebut sebenarnya poin kami jelas.
Karena kemudian publik yang masih memiliki relasi atau masih memiliki kepentingan di dalam suatu perusahaan.
Tentunya harus melepaskan diri.
Jika ada satu kebijakan atau satu ketentuan yang diambil.
Tidak terjadi benturan kepentingan.
Karena yang kami lihat.
Sejak awal pandemi ini.
Potensi konflik kepentingan ini menyelimuti penanganan COVID.
Pertama, kita bisa lihat cek.
Apa namanya, konflik kepentingan yang ada di milenial di presiden begitu.
Kemudian penanganan atau pengadaan barang ada di BNPB.
Terkait PCR.
Sehingga sebenarnya ini bukan tentang siapa sosoknya.
Tapi ini kami cermati bahwa pola normalisasi terkait dengan.
Konflik kepentingan ini.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua.
Sebenarnya ini kan kritikan juga terhadap pemerintah.
Pemerintah tidak pernah membuka data tersebut.
Bagaimana kemudian masyarakat menilai?
Tadi Pak Arya bilang bahwa.
Ada dua.
Apakah data tersebut dibuka kepada publik?
Data kami misalkan kami melakukan kompilasi terhadap apa yang dilakukan oleh PT GSI.
Sejak tanggal 13 Agustus hingga tanggal 5 November.
Totalnya misalkan kami sudah menyampaikan.
Ada kok 9 triliun yang sudah berputar uangnya di lingkaran PT GSI. Begitu.
Dan data ini kami olah dan kami dapatkan dari media begitu.
Pemerintah pernah tidak membuka data tersebut secara gamblang, secara transparan?
Yang menjadi hal kesalahan fundamental.
Bagaimana kemudian pemerintah sangat sulit, bahkan jikapun membuka data tersebut.
Oke, Bang Arya, mau tidak mau begitu ya.
Karena memang meskipun tadi Anda katakan bahwa Erick Thohir sama sekali tidak ada kaitannya begitu.
Dengan PCR ini.
Tapi tetap saja akan ada konflik kepentingan.
Meskipun statusnya adalah lewat keluarganya begitu.
Berarti Pak Mas Wana tadi tidak lihat data.
Itu terbuka kok, terpapar.
Setiap hari berapa orang yang di PCR?
Kalau mau ICW menghitung ada datanya.
Setiap hari pemerintah mengeluarkan data berapa orang di PCR.
Jadi kalau dibilang nggak ada data, Mas Wana kalau gitu perlu belajar lagi, cari data lagi yang baru.
Setiap hari keluar data.
Berapa tes data dikeluarkan semua oleh pemerintah.
Yang kedua, tadi bahwa nggak ada kewenangannya Pak Erick terhadap.
Siapa yang berwenang memutuskan harga tes PCR?
Dan siapa yang memutuskan apakah dipakai atau nggak dipakai atau berapa hari dan sebagainya.
Nggak ada Menteri BUMN di sana.
Kemudian, tadi kami bilang bahwa harus meletakkan diri dari hal-hal tersebut.
Udah lepas diri.
Pak Erick Thohir itu nggak ada kaitannya sama Yayasan Adaro.
Sama sekali nggak ada kaitannya sama Yayasan Adaro.
Dan Yayasan Adaro itu kan yayasan kan nggak boleh cari untung.
Jadi gitu loh.
Makanya saya udah jelas itu.
Sama Mas Wana.
Apakah Erick Thohir sebagai Menteri BUMN bisa memutuskan harga
Nggak ada. Yang saya mau komentari Kewenangan di Kemenko.
Cash. Makanya harusnya teman-teman.
Teman-teman wartawan, saya minta hadirkan Kemenkes juga.
Gitu loh, gitu Mbak.
Ya, Mas Wana ingin menanggapi, silakan.
Ketika kita bicara tentang data, misalkan tadi Bang Arya bahwa ada data.
Parsial. Ketika kita bicara tentang berapa banyak sebenarnya apa namanya yang dilakukan oleh setiap laboratorium.
Pemerintah tidak buka.
Dulu sempat buka.
Awal tahun 2020.
Saya masih ingat bagaimana kemudian BNPB menyediakan satu kanal khusus folder untuk data-data terkait dengan COVID.
Tapi sekarang tidak.
Lalu pertanyaannya kemudian.
Adalah bagaimana masyarakat bisa untuk mengawasi.
Hanya sifat umum.
Dan beberapa kali saya lihat di pemberitaan misalkan.
Bang Arya menyampaikan bahwa 700 ribu PT GSI hanya melakukan 700 ribu PCR begitu.
Nah, kalau seandainya saya coba cek.
PGSI perharinya dapat melakukan 5.
Jika kita total misalkan dari Agustus sejak berdirinya PT GSI hingga saat ini,
Sekitar 450 hari.
Itu ada sekitar berapa banyak?
Jadi lebih dari 700 tes yang dilakukan oleh PTGS.
Sejauh mana kemudian transparansi data yang sebetulnya diharapkan publik bisa akses?
Kita akan bahas sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Kami lanjutkan dialog.
Mas Wana, sebetulnya sejauh mana sebetulnya harapan transparansi data soal PCR ini diketahui publik?
Dan Anda sempat mengatakan soal kebijakan yang kemudian menguntungkan.
Kelompok bisnis tertentu. Apa ini maksudnya?
Ya, pertama data yang kami
sejauh mana kemudian transparansi data soal pcr ini diberikan oleh pt gsi
Desak adalah.
Bagaimana kemudian pemerintah memberikan satu kanal mengenai banyak sama jumlah labnya.
Itu sudah ada di Kementerian Kesehatan.
Lalu kemudian yang kedua, dari jumlah lab tersebut, berapa banyak mereka melakukan.
Tes PCR. Itu yang tidak ada.
Jadi kita hanya bisa melihat.
Berapa banyak satu wilayah itu melakukan PCR.
Tapi tidak secara detail.
Misalkan laboratorium A, B, C, D.
Kita tidak pernah tahu.
Itu yang sebenarnya didesak.
Masyarakat itu dapat mengetahui dan mengawasi.
Sampai sejauh mana sebenarnya.
Misalkan tadi klaimnya Bang.
Mengenai 700 per hari begitu ya, Bang Arya.
Apakah benar atau tidak perlu dibuktikan.
Dari data data yang harusnya.
Itu memang disediakan oleh Kementerian Kesehatan.
Sebagai stakeholder terkait.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua terkait dengan
Ya, memang mencermati bahwa.
Sejak awal hingga saat ini.
Rasanya pemeriksaan atau layanan.
Ini dijadikan sebagai satu ladang.
Tertentu begitu.
Oleh kelompok tertentu.
Jumlahnya sangat besar.
Putaran uangnya sangat besar.

Dengan beberapa perubahan kebijakan.
Yang mana menurut kami ini pun juga.
Tidak dijelaskan secara gamblang begitu.
Satu hal yang tidak dijelaskan.
Berapa besar sebenarnya komponen?
Ini tidak pernah disampaikan.
Berapa besar misalkan.
Profit yang boleh didapatkan oleh.
Satu perusahaan atau satu laboratorium.
Itu tidak pernah terjelaskan.
Karena ketika kami coba menghitung.
Profit yang didapatkan, potensi profit.
Yang didapatkan oleh satu perusahaan.
Dan yang menjadi
Kami sebenarnya.
Dari kelompok masyarakat sipil adalah.
Bagaimana kemudian pemeriksaan PCR tersebut.
Sebab kita lihat dari data Kementerian Keuangan.
Masih ada slot anggaran khususnya penanganan.
Anggaran penanganan kesehatan untuk COVID.
Per Oktober lalu.
3% sekian.
Sehingga rasanya itu jadikan.
Salah satu tindakan yang dilakukan oleh pemerintah untuk menggratiskan PCR tersebut.
Oke, Bang Arya, silakan menanggapi.
Sejauh ini memang transparansi data.
Yang diterima oleh publik memang belum cukup.
Mbak, saya sih lihatnya gini aja.
Lihat aja di Facebooknya Kemenkes itu juga lengkap.
Tiap hari dia keluarkan berapa yang tes PCR.
Berapa itu semua ada tiap hari kok. Oke.
Jadi rajin aja lihat datanya.
Kami juga mengambil data dari mereka kok.
Data dikumpulin totalnya sekian gitu loh.
Kita juga seperti itu.
Lihat aja di situ.
Di websitenya juga ada berapa yang dites hari ini.
Keluar semua kok.
Nggak ada yang nggak keluar datanya.
Datanya ada keluar semua.
Berapa di PCR, berapa antigen, keluar semua gitu ya.
Nah, kemudian saya ini menanggapi.
Tadi kembali lagi ya bahwa ini jelas.
Bahwa yang menentukan harga.
Itu bukan Kementerian BUMN.
Maka tidak ada.
Sangat jauh dari kewenangannya Pak Erick Thohir di sana gitu ya.
Ini sudah jelas bahwa ini membuktikan itu gitu.
Jadi kalau dikait-kaitkan hanya gara-gara ada Yayasan Adaro di GSI,
Itu absurd ya, absurd sekali.
Karena beliau pun nggak ada di Yayasan Adaro gitu.
beliau nggak ada di iyasan adaro
Ya bagaimana kita bikin?
Kalau itu punya saudaranya, baru saudaranya bahwa Pak Erick salah gitu.
Susah juga ya.
Kecuali tadi misalnya.
Pak Erick itu punya kewenangan memutuskan.
Itu bisa dikatakan.
Wah, ada konflik kepentingan.
Kalau nggak punya kewenangan gimana?
Dikatakan bahwa itu.
Itu dia yang kemudian menjadi pertanyaan.
Bagaimana bisa menjaga bahwa Erick Thohir ini
Sama sekali tidak punya konflik kepentingan.
Meskipun itu saudaranya yang punya perusahaan.
Ya tadi Mbak, kewenangannya nggak ada Mbak.
Apa punya kewenangan di Detik?
Ada ya, oh ada hubungannya ya.
Kalau di MNC punya kewenangan nggak?
Nggak ada kan?
Walaupun sama-sama media gitu.
Ini nggak ada kewenangannya.
Dia punya konflik kepentingan ketika dia punya kewenangan, Mbak.
Kalau dia nggak punya kewenangan.
Nggak bisa dibilang ada konflik kepentingan.
Bahwa dia memanfaatkan jabatannya.
Kan nanti susah ya.
Wah, dia sama-sama di perusahaan aja juga begitu kok.
Kalau ada dia di kewenangan dia.
Maka itu bisa dikatakan bahwa.
Beliau itu punya kepentingan.
Atau mementingkan saudaranya.
Kalau nggak punya kepentingan.
Nggak punya kewenangan gimana memutuskan?
Bukan di kewenangan beliau memutuskan harga-harga itu.
Karena saya kan dulu di KPCPEN.
Jadi saya bisa jawab ke Mas Wawan.
Mengenai tes PCR.
Itu gratis untuk yang sakit, Mbak.
Itu kalau yang sakit tuh gratis itu.
Kalau Anda terkena baru apa di masuk rumah sakit itu gratis.
Tes PCR dan sebagainya gratis.
Yang nggak bayar itu kan yang dia pergi misalnya.
Itu yang bayar dia.
Itu di luar negeri juga bayar.
Di luar negeri juga bayar kok.
Saya sepakat bahwa.
Untuk yang namanya yang kena corona itu dia memang harus.
Dia ditanggung negara sesuai dengan keputusan Pak Presiden ya.
Bahwa semua yang berhubungan dengan corona itu akan ditanggung oleh biaya negara dan APBN.
Dan itu terbukti dibayar semua tuh. Ya.
Untuk yang dia karena berpergian kepentingan pribadinya ya.
Dia bertanggung jawab terhadap bayarannya.
Makanya lewat yang naik pesawat bayar disuruh gitu.
Sementara yang lain kan enggak.
Untuk kesehatan sih nggak bayar lah. Ya.
Tahu saya seperti itu.
Oke, artinya semua ini transparan begitu ya.
Dan sama sekali tidak benar ada yang kemudian bermain di dalam bisnis PCR ini ya, Bang Arya.
Tapi saya nggak mau, karena saya bukan saya.
Saya bukan dari Kemenkes, Mbak.
Saya bukan dari Kemenkes.
Saya hanya mengatakan bahwa Pak Erick Thohir nggak punya kewenangan terhadap itu.
Maka saya bisa katakan bahwa Pak Erick Thohir clear terhadap bisnis itu.
Beliau dikatakan bahwa ada hubungannya sama saudaranya.
Dan dia nggak ada di sana.
Dan beliau nggak ada di Yayasan Adaro.
Jadi itu ya.
Nah, udah dia nggak ada di sana dan nggak ada kewenangannya terhadap itu.
jadi kalau dibilang bahwa dia punya konsep kemudian terhadap saudaranya
Jauh gitu loh.
Karena nggak ada, dia nggak punya kewenangan.
Saya rasa teman-teman ICW juga tahu yang namanya kewenangan.
Kalau nggak punya kewenangan ya susah juga dikait-kaitkan.
Oke, Mas Wana silahkan menanggapi.
Konflik kepentingan bukan hanya dari aspek kewenangan.
Informasi yang dimiliki oleh suatu pejabat.
Kemudian informasi tersebut digunakan.
Misalkan saya.
Saya mempunyai saudara, saya seorang pejabat publik.
Saya memberikan informasi bahwa ada.
Ada satu proyek begitu.
Itu bisa dijadikan satu politik kepentingan.
Karena saya memang tidak memiliki.
Tapi saya memiliki informasi tersebut.
Informasi tersebut ketika diberikan kepada orang lain,
Lalu kemudian orang lain ikut mengikuti.
Ya itu bisa kategorikan sebagai konflik kepentingan.
Kepentingan jangan direduksi.
Hanya pada aspek kewenangannya saja.
Seluruh informasi yang dimiliki oleh orang pejabat.
Lalu kemudian informasi tersebut digunakan.
Itu bisa menjadi konflik kepentingan.
jadi yang pertama
Kemudian yang kedua.
Yang harus dilakukan sebenarnya oleh pemerintah adalah.
Saya komponen harga pemeriksaan buka atau tidak, Bang?
Dan ini kan yang.
Klaim bahwa dilakukan oleh BPKP dan juga Kemenkes.
Publik tidak pernah mengetahui itu.
Di atas kertas.
Perusahaan yang memberikan jasa layanan.
Itu tidak pernah.
Saya cek di Kementerian Kesehatan juga tidak.
Dan ini yang menjadi satu catatan.
Pemerintah tidak transparan, belum transparan.
Jadi jangan sampai kemudian ada misinformasi bahwa pemerintah sudah transparan dalam menyampaikan informasi.
Misalkan tadi di Kementerian Kesehatan ada kok Facebooknya.
Saya tanya sekarang.
Ada tidak tersebut di Kementerian Kesehatan?
Yang ada hanya DKI Jakarta berapa jumlah pengetesan PCR.
Wilayah begitu ya?
Dari laboratorium yang berdiri.
Dan Bang Arya tadi juga sempat mengatakan begitu ya.
Soal keterbukaan ini baru sebagian kecil tadi Bang Arya katakan.
Gini, seperti yang saya katakan tadi ya.
Saya katakan tadi.
Bahwa ini saya senang bahwa ini sekarang udah mengarah kita.

Ini yang pasti ya.
Pemainnya sangat banyak.
Terbuka untuk market.
Kemudian diumumkan terbuka dan harganya berlaku untuk semua.
Labnya bisa, nggak ada selama memenuhi itu dia bisa buka lab itu dan bisa.
Dan dia dapat dari market, bukan dari pemerintah.
Artinya dia orang datang aja ke warung, Mbak.
Jadi kayak buka warung.
Nah, kalau buka warung dia, harganya kan berlaku untuk semua.
Ya, dan Pak Erick itu kan walaupun katanya, oh dia bisa beritahu harganya, oh besok harga sekian gitu ya.
Besok harga sekian.
Nah, besok harga sekian misalnya pun dibilang sama mereka, kan ini berlaku untuk semua. Nggak ada.
Nggak ada yang diskriminasi dengan itu.
Kecuali ada diskriminasi.
Kecuali ada diskriminasi.
Itu boleh dikatakan konflik kepentingan memanfaatkan informasi.
Ini karena nggak ada diskriminasi.
Semua sama mendapat informasi dan harga yang sama untuk semua, maka diskriminasi nggak terjadi.
Maka konflik kepentingannya makin menipis gitu loh.
Makin tipis dia.
Itu kan harus jauh.
Ketika ada diskriminasi misalnya terhadap yang A, si B, dan si C, itu wajar.
Itu wajar kalau dikatakan ada konflik kepentingan di sana dengan memberikan informasi.
Ini nggak ada.
Mas Wawan juga bisa buka itu.
Nah, yang ketiga.
Saya sepakat tadi bahwa kalau soal mengenai harga dan sebagainya, nah kembali lagi.
Karena kami bukan kewenangan kami.
Silakanlah datang ke Kemenkes.
Silakan tanya gimana datanya, BPKP-nya, harganya berapa dan sebagainya.
Silakan ditanya sama mereka.
Karena saya kan bukan dari situ, bukan kewenangan kami.
Strategi di kewenangan kami, saya akan jawab gitu.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian.
Kasus ini akan bergulir.
Kita baru tahu sedikit mungkin ya dari sebetulnya kompleksitas bisnis PCR yang terjadi selama ini.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian kasus ini bergulir.
Bang Arya dan juga Mas Wana, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Mbak Eva.
Terima kasih, Mbak.
Makasih Mas Wawan.